Indonesia memegang presidensi G20 hingga November tahun 2020.
Salah satu isu penting yang diangkat dalam forum internasional ini adalah krisis lingkungan hidup.
Yaitu bagaimana upaya mengendalikan perubahan iklim.
Baik itu adaptasi maupun mitigasi perubahan iklim yang berkontribusi kepada pemulihan yang berkelanjutan.
Nah, sebagai tuan rumah dan warga negara, tentu saja kontribusi apa pun yang bisa kita berikan untuk ikut menjaga lingkungan hidup itu pasti akan sangat berarti.
Kali ini Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Memegang presidensi G20 tahun ini. Forum kerjasama internasional di bidang ekonomi ini punya arti penting.
Selain membahas isu ekonomi dan finansial, forum ini juga angkat isu penting lainnya.
Salah satu yang jadi perhatian adalah isu lingkungan hidup.
Tidak hanya di level negara, masyarakat juga diharapkan ikut berperan aktif.
Menyukseskan event akbar ini.
Salah satu yang memastikan diri ikut ambil bagian adalah Navicula.

Korupsi.
Kata ini lagi selalu.

Navicula adalah band asal Bali yang berdiri sejak tahun 19.
Band ini sangat lekat dengan isu sosial dan lingkungan.
Berkarir di industri musik selama 26 tahun, mereka konsisten mengangkat tema ini di sebagian besar karya mereka.
Salah satu lagu monumental milik Navicula adalah.
Mafia hukum. Menurut Robi.
Sang vokalis, lagu ini adalah hasil
Kolaborasi Navicula dengan
LSM Anti Korupsi Indonesia.
Meski sudah pernah.
Berganti personil, namun Navicula tetap setia.
Di jalur grunge dengan mengusung.
Beranggotakan Gede Robi pada vokal.
Dan gitar, Dadang Pranoto pada
Gitar, Krisnanda Adipurba.
Sebagai pembetot bass dan.
Palel Atmoko sebagai penggebuk.
G20, pemerintah Indonesia.
Mendorong negara-negara anggota G20.
Ikut aktif berkomitmen menekan.
Kenaikan suhu di bumi agar.
Tidak lebih dari 2 derajat.
Nah, tidak hanya di level negara ataupun.
Pemerintahan, tentu saja masyarakat.
Pun bisa ikut aktif.
Kerap menyuarakan isu.
Lingkungan hidup dalam karya karyanya.
Ada satu grup band Navicula.
Grup band asal Bali ini juga rajin.
Melakukan kritik sosial.
Melalui lagu. Langsung saja.
Kita berbincang dengan.
Dua anggotanya bersama saya di studio.
Ada Robi di vokal dan gitar.
Dan Dadang di gitar juga.
Robi, Dadang, namaste.
baik thank you
Baik, ini kebetulan lagi di
Jakarta katanya habis perform.
Kita di Jakarta ini kebetulan berbarengan dengan.
Launching album baru, album ke.
GBK. Jadi momen ini kita pakai.
Oke, wah, ini kelihatannya masih rebel ya.
Sebenarnya kan Navicula dari tahun 1996 ya.
Tapi kok masih muda muda?
Iya, sama kita terinspirasi. Semua lebih
Dari Mbak Desi.
Lebih dari 25 tahun.
Oke, sebelumnya congratulations.
Perhelatan G20 di Bali.
Nanti semua pemimpin dari.
Negara negara G20 katanya.
Di situ ada negara dari Amerika Serikat.
Ada dari Inggris, ada dari Jerman.
Pokoknya dari Jepang.
China, semuanya akan di situ katanya.
Navicula dipilih untuk perform.
Karena juga merepresentasikan.
Bali, tapi juga tentu Indonesia.
Bagi kita kita yang.
Nggak terlalu kenal ya Navicula ini.
Walaupun ini sudah dari tahun 90.
sembilan puluh enam boleh cerita sedikit
Dong mengenai Navicula itu sendiri.
Sampai dari sekarang tuh saya cari-cari.
Artinya Navicula itu sebenarnya apa ya?
Itu awalnya kan.
Nyari band dari buku.
Biologi gitu. Nah, ini udah ada yang pakai.
Ini udah ada yang pakai gitu.
Zaman itu belum ada Google.
Harus lihat ini.
Oh iya, ini kayaknya belum ada yang pakai.
Ini Navicula gitu. Dan
Meaningnya juga bagus kan.
Ganggang emas bersel satu gitu.
Ada bahasa Latin juga artinya kapal kecil gitu. Iya.
Wah, ini bisa multi interpretasi kan.
Jadi kayak Nautilus ya kalau ini.
Iya, jadi kapal kecil ya kita kayak.
Kapal kecil yang mengarungi.
Nah, waktu itu Robi sama Dadang.
Original foundernya ya.
Iya, kita berdua.
Nah, terus pertama kali ketemu.
Dan akhirnya memiliki ide untuk memulai band.
Dan kira kira juga mencari.
Terus terang nggak paham musik ya.
Katanya genre-nya itu psychedelic grunge.
Nah, mungkin bisa cerita sedikit.
Sebenarnya kami berteman dulu dari SMA.
Band-band juga banyak. Iya.
Waktu itu masih di RCTI itu.
Iya, dan MTV lagi kenceng-kencengnya.
Kita banyak banget referensi dari.
Kawan-kawan juga bikin band.
Akhirnya memutuskan aja kita bikin band.
Tapi waktu itu secara konsep pun kita masih.
Ya anak muda yang maunya geradak geruduk yang inilah.
Tapi akhirnya lama kelamaan ini.
Kita bikin sesuatu yang menghabiskan waktu banyak uang.
Dan emang harus akhirnya harus bermanfaat buat banyak orang.
Nah, akhirnya Robi dengan idenya dia datang.
Iya, dilirik.
Ya udah kita backup dengan musik.
tapi waktu itu tahun sembilan puluh enam
Aktivismenya lebih ke apa, Roby?
Karena Robi yang ini kan Robi lirik sama ini kan vokal.
Dadang gitar ya.
Kalau kebetulan ya mungkin karena kita tinggal di Bali.
Agak beruntung ya.
Di Bali jadi apa namanya, melting pot lah.
Jadi kantor LSM juga banyak di situ.
Mungkin juga karena impact pariwisata juga di mana-mana.
Industri yang masif pasti akan paralel dengan.
Efeknya kan bagi lingkungan, bagi sosial.
Dan waktu itu juga karena banyak nongkrong jadi volunteer di beberapa LSM.
Waktu kita ngobrolin tentang isu lingkungan.
Waktu itu sebenarnya kan isu tentang kayak deforestasi.
Global warming itu kan sebenarnya udah mulai ya.
Sudah mulai dan apalagi kebakaran waktu itu.
Selain kebakaran hutan dan lain sebagainya.
Dan mungkin karena di Bali informasinya cepat gitu, karena pertemuan banyak orang juga cepat gitu.
Waktu itu sempat kepikir juga kalau saya tertarik sama isu ini mungkin teman-teman yang lainnya seumur saya juga ada yang tertarik gitu.
Ya walaupun itu belum menjadi populer, tapi pada waktu itu saya berpikir ya mungkin Indonesia suatu saat pasti akan.
Ini kayak ini potensi isu di generasi kita gitu.
Dan langsung mendapatkan respons yang baik dari audiens waktu itu dengan tema-tema seperti itu.
Karena kan biasanya.
Karena biasanya kan tema cinta atau tema-tema yang ya sifatnya.
Dan 2003 waktu kita sign sama major label pun, waktu itu sama Sony juga sempat ada diskusi.
Wah, ini liriknya susah nih.
Tapi pada waktu itu saya masih ingat tuh.
Syukurnya waktu itu Pak Yan Johana juga suportif banget dia.
Cuma ya bagaimanapun juga karena dia adalah cari cara bagaimana bisa dijual.
Kan harus cari jalan tengahnya kan.
Tapi pada waktu itu ya saya masih ingat waktu diskusi di ruang itu saya bilang.
Wah, ini nanti lagi 10 tahun semua orang akan membicarakan isu green.
Dan ternyata betul sekali.
Sekarang mungkin menjadi salah satu.
Satu satunya masalah yang paling penting dan harus dipecahkan di seluruh dunia.
Tapi ini masih ke Naviculanya itu sendiri.
Karena kan waktu itu kan masih jauh lebih muda.
Dan Indonesia juga sangat berbeda ya dengan yang Indonesia sudah demokrasi sekarang.
Perjalanannya kan cukup panjang.
Dari awal kan ada dua anggota inti.
Dan sekarang ada dua anggota yang berbeda.
Mungkin bisa cerita sedikit mengenai perjalanan dan evolusi dari teman teman Navicula itu sendiri.
Karena kan 25 tahun it's a long time gitu untuk mengarungi dengan Navicula ini.
Waktu cukup panjang.
Cukup panjang ya,
Karena memanage sebuah band pasti susah kan.
Ya, rata-rata perkawinan saat ini kan cuma 2
Masih tetap ini produktif, itu yang luar biasa.
Yang satu mungkin karena passion gitu emang musik ya.
Jadi ya ini udah passionnya kita.
Tapi mungkin konsep yang sama-sama kita sepakati bahwa kalau ingin membuat what we love ini lebih more value.
Harus kita masukkan dengan what we care.
Jadi kita percaya bahwa semua orang punya passionnya sendiri-sendiri.
Tapi kalau dia put their care, heartnya ada di situ, mungkin itu menjadi.
Membuat itu menjadi lebih timeless gitu.
Dan sampai sekarang ini passion ini tidak pernah pudar lah istilahnya.
Energi masih di situ ya.
Bisa jalan terus.
Syukurnya ya masih.
Karena sebenarnya masih belum, walaupun sudah 25 tahun, kita masih belum merasa banyak yang belum kita bisa share gitu.
Jadi masih belum ada titik maksimum masih.
Terlalu banyak PR gitu.
Iya, dan sekarang sudah album ke-11. Ini kalau saya lihat dari tampangnya.
Dadang ini lebih ke reggae atau apa.
Coba mungkin dari segi genre musiknya itu sendiri.
Dan proses kreatifnya dan kira-kira audiensnya itu tipikalnya sama inspirasinya itu seperti apa?
Kalau di musik sebenarnya kami Apa ininya? Lebih ke grunge ya.
Jadi kita jalan dari kesukaan yang sama gitu. Zaman dugem
Tapi mungkin setelah 20 tahunan lebih jalan kan banyak referensi baru yang lebih fresh.
ataupun apalagi gitu
Apalagi kita punya dua personil yang masih juga gitu. fresh
Jadi ada sekarang udah ada perbedaan lah evolusi dari.
Karena tiap orang punya intelektual musiknya masing-masing.
Jadi saat ini mungkin kami merasa makin banyak ini bunyi-bunyian yang aneh-aneh dari dua orang itu juga gitu.
Nah, kebetulan kalau ngomongin fans.
Kalau saya misalnya memposisikan diri sebagai fans.
Apa pun yang dikerjakan sama idola biasanya kan suka tuh.
Wah, ini kayak gini, seperti ini, seperti ini.
Tapi tetap dengan cara yang mungkin kita ngemasnya Robi seperti ini, aku seperti ini, dan yang dua lainnya seperti ini.
Akhirnya pelan-pelan kita nemukan jalan tengah yang enak nih.
Jadi sebuah apa namanya formula baru lagi Navicula.
Jadi berevolusi terus ya.
Dan kolaborasi kelihatan teamworknya penting ya.
Biasanya kan kalau ini band terus break up gitu.
Terus ada yang akhirnya jadi solo dan lain sebagainya.
Tapi kalau satu kata yang merepresentasikan Navicula itu apa?
Karena kalau saya Boleh. Dua kata boleh nggak?
Ya karena saya ingat misalnya kita tahun 90 kan zaman zaman ada Nirvana.
Terus Pearl Jam, ingat kan ya?
Nggak tahu kalau anak-anak milenium sekarang masih ngerti.
Tapi gara-gara film Stranger Things sih yang retro-retro balik lagi sekarang ya.
Semuanya musik sama kayak fashion.
Semuanya musik sama kayak fashion, dia akan retro terus.
Ya, walaupun juga tadi ada personel baru masuk.
Sebenarnya juga referensi musiknya juga berputar seperti fashion.
Kalau dua kata itu?
Oke, kita istirahat sebentar, Roby.
Dadang, tapi diskusi kita masih panjang.
Ini sangat menarik.
Saya juga banyak belajar ini mengenai musik yang di.
Akan segera kembali, tetaplah bersama kami.
Tepi sungai suara dibuai ke.
Kayu raksasa di.
Pundak batu perkasa, ku rangkai.
Bersama Insight with Desi Anwar.
Di studio masih ada dua personel band.
Navicula, ada Dadang dan Romi.
Tadi kita mendengarkan klip dari lagu.
Ini lingkungan hidup.
Merupakan tadi kan salah satu.
Yang menjadi fokus.
Dari lirik-lirik yang.
Persembahkan dan kita nanti di.
Navicula juga akan perform.
Khusus di depan.
Para tamu tamu internasional.
Ini. Dan salah satu fokus dari
G20 itu memang adalah.
Masalah lingkungan hidup.
Karena ini berbasis dengan Paris Agreement.
Kita harus mengurangi.
Emisi karbon dan Indonesia.
Salah satu yang penyumbang dan khususnya.
Dari deforestasi dan lain sebagainya.
Dan juga Dadang.
Bagaimana reaksinya dan kira-kira.
Apa yang akan di ini?
Tawaran sebenarnya kita memang udah.
Planning mau biar kayak kalau seandainya.
Kita tidak jadi bagian resmi, kita bikin.
Jadi memang udah ada planning.
Karena ya seperti tadi Mbak Desi bilang.
Apa ini kontribusinya, masa kita dari tuan rumah.
Jadi penonton aja nggak tahu what is happening kan.
Kan punya peran penting di situ.
Kita lihat peran Indonesia itu bukan cuma.
Sekedar menjadi bagian daripada G20.
Tapi juga ini menjadi.
Hal yang penting karena ini adalah.
Nation brandingnya Indonesia.
Nation branding Indonesia kan diversity.
Bukan cuma diversity agama, budaya,
Bahasa dan lain, tapi juga biodiversity gitu.
Kita punya hutan tropis.
Kita punya coral triangle, lautan.
Kita sebagai masyarakat Indonesia yang sayang.
Pada negeri ini ya harus menjaga dong.
Aset-aset Indonesian branding ini gitu.
Ya, semua orang, ini bukan cuma tugas pemerintah.
Ini bukan cuma tugas LSM.
Semua orang berkontribusi. Kita sebagai musisi.
Apalagi kita di Bali terjadi gitu.
Apa kontribusi kita.
Jadi memang rencana kalau seandainya nggak masuk.
Di acara agenda utama pasti akan bikin flinch culture.
Seperti konferensi yang sudah-sudah sebelumnya.
Iya, dan Dadang excited kan tentu.
Iya, pasti tentu.
Karena saya pikir apa yang kita gaungkan dari awal kan.
Bahwa bagaimana suara ini juga terdengar luas.
Jadi kupikir dengan event ini.
Dengan senang hati.
Dan pasti excited.
Iya. Dan ini kita bicara mengenai klip tadi ya.
Di Rimba. Kan itu kan ada albumnya namanya Earthship.
Jadi itu albumnya memang fokus khusus untuk ke ini.
Kalau saya membayangkan tuh Earthship itu ya memang planet ini.
Yang mengarungi angkasa luas.
Tapi ya harus hati hati juga ya dalam menjaga rumah kita.
Ini apa kira-kira pesan?
Yeah, that's the point. But this is
tapi ini sangat menarik karena dari tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh enam
Navicula sudah fokus ke lingkungan hidup ya karena memang tinggal di Bali.
Tapi sekarang ini menjadi sesuatu yang menjadi sorotan dunia.
Saya lihat mungkin di Bali lebih aware ya orang.
Tapi secara keseluruhan di Indonesia.
Tapi juga di seluruh dunia.
Semakin paham nggak, semakin peka terhadap isu lingkungan hidup?
Pentingnya untuk tadi menjaga biodiversity.
Pelan pelan ya memang ya.
Kalau dicari populasinya dengan lebih daripada 6 miliar penduduk dunia.
Mungkin prosentasenya dikit gitu.
Tapi dikitnya karena itu banyak, itu juga berpengaruh gitu kan.
Nah, harapan kita kan lebih kolaboratif gitu.
Begitu isu ini menjadi topik yang digaungkan terus.
Harapan kita juga di dunia politik, dunia pemerintah ini menjadi suatu.
Kalau kita membicarakan isu yang lagi populer, ini akan membantu vote gitu.
Dan juga media kayak thank you banget sudah ada di sini.
Media juga mendukung terus menyuarakan isu ini.
Juga akan menjadi popular topik di masyarakat kan.
Kalau kita percaya bahwa semua generasi punya revolusinya sendiri-sendiri.
Punya topiknya sendiri-sendiri.
Dan ini harus menjadi revolusi menjadi topik di generasi kita gitu loh.
Apalagi ini kan goalnya mencegah untuk apa?
2 derajat aja naik sudah merubah.
Sebenarnya sekarang saja kan sudah kita rasakan ini.
Ada Badai yang aneh-aneh.
Badai aneh-aneh dan juga cuaca ekstrim.
Mungkin juga virus yang baru-baru.
Virus yang baru-baru dan ternyata sekarang di Eropa dan Amerika Serikat itu jauh lebih panas daripada di kita di Indonesia.
Dalam sejarahnya mereka.
Dalam sejarah dan ini merupakan sesuatu yang harusnya krisis.
Urgent yang harus ditangani.
Tapi kembali ke ini proses kreatifnya juga ya.
Dalam membuat lagu-lagu dan memilih tema dan lain sebagainya.
Itu bagaimana mengkombinasikan supaya lagunya memang populer tapi pesannya juga keluar.
Ini sama kayak memasak sebenarnya.
Sama kayak masak.
Kalau analoginya masak itu mungkin karena kita suka musik.
Jadi memang tim kerja, teamworknya kita, chemistry di Navicula itu.
Mari kita bikin musik, mari kita bikin makanan yang enak.
Bisa dipertanggungjawabkan secara wah ini makanan yang enak, ini musik yang bisa didengar apa semua.
Habis itu apakah di situ saja cukup?
Tidak, kita mau kasih masuk value di situ.
Makanan itu nggak cuma enak, tapi makanan itu juga harus punya nutrisi.
Jangan junk food.
Iya. Jadinya permen.
Kan kita juga Yang ada nanti penyakit ya diabetes, kebanyakan gula.
Jadi karya-karya kita dulu, apakah ini sesuatu yang baru nggak juga?
Kalau dari dulu kan mungkin karena budayanya kita apa apa melakukan sesuatu based on culture kan.
Ya mungkin dulu kita tidak terlalu banyak suka membaca literatur.
Tapi mungkin ada local wisdom lain misalnya.
Kayak knowledge itu ditransfer lewat seni, lewat wayang kulit, lewat.
Dulu aja agama disebar lewat teater, teater masyarakat, lewat visual di Bali, lewat pahatan ukiran.
Itu semua kan knowledge kan.
Berarti kita hanya melanjutkan kultur itu, menyampaikan pesan, knowledge lewat seni gitu.
Jadi ya konsepnya Navicula memang activism and music.
jadi bukan hanya sekedar pop dan untuk masuk chat dan enak didengar
Pop dan untuk masuk chart dan enak didengar.
Dan dibeli orang, tapi ini lebih ada sustainability-nya.
Dan ini kan tadi disebut ya distinctive and eclectic, tapi juga kan semua bunyi-bunyian.
Nah, ini seberapa besar nih kan Navicula basisnya dari Bali.
Seberapa besar pengaruh itu di dalam musik-musik ini yang diciptakan?
Lihat apa yang kita lewati bertahun-tahun ini.
Sebenarnya hal-hal ini sebenarnya hal yang sudah biasa kita terima kan.
Karena semua culture ada di Bali juga, nggak hanya dari Bali sendiri.
Karena yang seperti tadi Roby bilang, Bali ini melting pot.
Melting pot, jadi semua di situ. Apalagi dengan banyak turis dari mancanegara.
Nah, akhirnya pun kupikir apa yang terjadi hari ini dengan musik Navicula adalah bagian dari apa namanya, makanan nutrisi yang kita ambil dari Jadi world.
Sebenarnya world music di mana pun bisa dinikmati.
Dan ini penting kan nanti kan akan perform di depan.
Tapi saya lihat juga kalau sekilas ternyata exposure terhadap performing di luar negeri juga di negara negara lain kan cukup sering ya.
Nah, ini mungkin nanti kita akan bahas, tapi kita istirahat sebentar dulu.
Jangan ke mana-mana dulu, Insight with Desi Anwar akan segera kembali. Kami sampaikan kepada KPK, jangan pernah mundur sejengkal pun. Tangkap jenderal koruptor! Mau lawan mereka, hati-hati.
Isinya pengusaha, pengusaha, pengusaha. Kongsi dengan.
Penguasa walau sudah kaya masih kurang juga. Hukum direkayasa hanya buat yang kaya, yang jadi korbannya rakyat jelata. Mafia hukum, hukum saja. Insight with Desi Anwar di studio masih ada dua personel band Navicula, ada Dadang dan Robi.
Barusan kita mendengarkan satu klip dari lagu Mafia Hukum.
Ayo, ini kelihatannya. Ini Indonesia nya keluar sekali nih di sini.
Karena masalah korupsi ini merupakan sesuatu yang Part of the culture yang tidak. part of the culture.
Tidak boleh sebenarnya tidak boleh kita lestarikan ya, harus kita basmikan.
Jadi bagaimana ini activism?
Ya kan tadi kan menciptakan lagu, performing, bukan hanya sekedar menciptakan makanan yang enak-enak, tapi harus ada nutrisinya.
Dalam hal ini bisa flashback sedikit tahun 2011 ya? 2011.
Ini awal waktu itu kan Indonesia lagi ya lagi ada cicak buaya gitu kan.
Habis itu sama teman-teman ya, teman-teman di awal KPK itu juga.
Waktu itu dari teman-teman dari ICW bilang, "Weh, kita bikin kolaborasi yuk.
Bagaimana caranya, karena isu korupsi ini kan bukan cuma isu eksekusi kan.
Tapi juga isu bagaimana caranya mencegah preventif.
Navicula suka di kegiatan preventifnya, bagaimana bikin cultural apa namanya untuk anak-anak muda.
Bagaimana musik bisa terlibat.
Akhirnya kita mendukung gerakan itu, bikin workshop.
Hasil dari workshop itu ya lagu Mafia Hukum.
Workshop Oh, jadi aktivismenya itu sebelum menciptakan lagu ini ya?
Jadi sudah ada keinginan untuk memberikan kritik sosial lah terhadap apa yang terjadi.
karena sebenarnya kan masalah masalah yang kita sampaikan itu semuanya terhadap muslim

Begitu kita lama berbicara tentang isu deforestasi atau isu pendidikan, isu medis apa pun.
Ternyata di Indonesia itu kita berbenturan sama tembok yang namanya korupsi gitu.
Kok ketemunya di sini? Wah, berarti penting nih.
Navicula juga ikut andil, maksudnya ikut berkontribusi dengan lewat musik.
Akhirnya karena kita juga minim pengetahuan tentang korupsi pada waktu itu.
Satu-satunya cara untuk mendapatkan informasi adalah hangout dengan teman-teman yang berkecimpung di sini.
Lagunya Mafia Hukum. Ini nih kontribusi Navicula.
Iya, dan luar biasa. Dan ini biasanya kalau dari musik kan pesannya juga lebih cepat sampai.
Dan sindirannya juga ya mungkin lebih pedas juga.
Ya, lebih cair. Tapi Dadang sendiri, apa kalau secara pribadi atau bagi ini?
Kalau nggak jadi pemusik bisa jadi seorang aktivis atau memang ini sesuatu yang tertarik dari dulu?
Kayaknya sudah dikutuk di musik.
Iya, udah nggak tahu. Maksudnya ini sudah hal yang saya cintai gitu loh dari awal pun.
Maksudnya dari SD, SMP mulai belajar gitar udah isi kepala saya udah di.
Itu otodidak, belajar sendiri?
Pakai apa waktu? Kalau sekarang kan bisa pakai YouTube ya kalau belajar itu. Kalau.
Kalau dari zaman itu kan masih harus nyari orang dulu, bawain kacang, minta ilmu dikit-dikit.
Jadi ada yang gitu.
cuman akhirnya kan belajar sendiri
Akhirnya kan belajar sendiri ya.
Dia tetap belajar sendiri. Karena yang terpenting kan mencari referensi.
Minat dan bakat.
Minat dan bakat. Jadi kalau sekarang personalnya kan ada empat, Robi selalu lirik atau ada kontribusi dari teman-teman?
Yang bahasa Inggris itu banyak istri saya bantu.
Karena dia grammarnya lebih bagus.
Karena begitu ditranslate dari Indonesia ke Inggris harus dapat rasanya sama, itu stylenya sama. Oke. Jadi.
Jadi pembagian ini kan kalau band kan kuncinya kan itu harus get on ya, harus teamworknya jalan.
Jadi selama ini apalagi dengan adanya perubahan personel, apa ada tantangan tersendiri dalam perjalanannya, Navicula?
Korps personel dia kan bagusnya kan mereka juga mewakili generasi pendengar kita kan.
Karena konsepnya kita emang timeless kan. Bikin produk yang sampai kapan pun masih orang bisa nikmati gitu.
Influence-nya kita, jadi kita nguping, teman-temanmu lagi dengar apa sekarang gitu.
Karena personel dua ini jauh lebih muda.
Berapa beda umurnya? Mereka ini ya.
Ya, waktu kita udah ngeband mereka baru lahir.
Jadi betul-betul ini Generation Z.
Betul, itu bagus juga. Terus dari mereka juga karena konsepnya Navicula udah kuat, waktu mereka masuk, mereka juga udah tahu.
Karena mereka juga kalau dari dua itu mereka memang ada di konsernya kita gitu.
Mereka waktu main band juga cover lagunya Navicula gitu.
Jadi, oh iya, Navicula konsepnya udah kayak gini.
Dan isu-isu sosial dan social activism ini sebenarnya kalau saya lihat ini kan lebih dari rohnya dari awal sampai sekarang ini kan masih dipertahankan.
Dan kebetulan kan Robi sebagai apa?
Lirik secara macam isu.
Pikir dari dulu kami, kalau aku juga dari generasi band Navicula sebelumnya juga sudah lihat Robi seperti itu.
Sudah mempercayakan dengan kemampuan dia untuk bagaimana menangkap sensitivitas sosial di masyarakat seperti apa.
Dengan segala isunya menjadi sebuah lagu. Karena
Karena nggak gampang kan berbicara dalam durasi 4-5 menit untuk topik ini bisa jadi megah atau memang penting dan gampang dicerna buat orang dengan durasi itu.
Jadi kupikir dia juga tahu harus ngapain. Jadi putt ini tidak pernah berubah. Robbie selalu pegang.
Teman-teman kan tadi disebut pernah ada satu label, tapi sekarang independen.
Kenapa nggak ini, nggak meneruskan?
Kita terbuka sih. Keluar dari Sony kita satu album, waktu itu album.
Itu kenapa keluar?
Karena pada waktu itu ini kita banyak belajar waktu di label Sony, ini industri musik apa semua. Nah, karena banyak belajar, akhirnya kita melihat bahwa pada waktu itu.
Mungkin kita merasa bahwa label masih belum.
Bisa membawa band ini menjualnya ke audiens yang tepat gitu, right man on the right place gitu loh.
Jadi nggak sama visinya.
Ini belum kena ini, kadang-kadang crowdnya nggak pas, kadang-kadang karena mereka udah punya sistem kan, bagaimana mainstream bekerja, partner TV, partner apa semua.
Sementara kita mungkin agak alternatif kan. Kalau kita juga bikin pada waktu itu Facebook baru masuk, YouTube baru masuk, wah ini ternyata udah berubah.
Ya.
Semua yang analog berubah menjadi digital.
Kita waktu itu juga udah, karena juga teman-teman banyak orang IT bantu Google Analytics, habis itu kita melihat, wah ternyata range-nya Navicula itu di umur ini, anak kuliah sampai umur kita-kita gitu, yang memang ada punya banyak waktu untuk care, untuk apa namanya, value tadi itu.
Oh, berarti ini harus, wah, ini kayaknya pada waktu itu label juga sedang berjuang dari anak fisik ke digital.
Wah, apa yang bisa dilakukan label pada waktu itu bisa kita lakukan sekarang gitu. Tapi sempat juga sempat sama label juga, label Amerika waktu itu sama Volcom Entertainment. Rilis dua album, habis itu sekarang.
Sekarang manage sendiri jadi?
Sendiri lagi ya.
Ada banyak sekali kekurangan, kita masih perlu banyak juga belajar dari teman-teman, rajin ikut workshop tentang digital era gitu, NFT lagi sekarang gitu.
Tapi sampai sekarang survive dan banyak proyek-proyek yang akan kita lakukan ke depan. Di satu sisi secara sukses itu kan definisinya bisa macam-macam kan.
Kalau kita sebagai band kalau kayak melakukan hal-hal yang kita suka gitu, bangun pagi, tidur malam, in between kita melakukan hal yang kita suka, kita udah.
Gitu. Tapi yang penting ada purpose, ada meaning.
Betul. Tapi mungkin yang membuat sustainable juga kayak income mungkin kita akan perbaiki supaya musik membiayai dirinya sendiri. Iya.
Kita break sebentar, Dadang dan Robi. Insight with Desi Anwar akan segera kembali. Fenomena sampah kiriman yang terjadi hampir setiap tahun ini mencapai 25 ton per hari. Setelah Pantai Kuta diserbu sampah kiriman, kini giliran Pantai Sanur dan pantai lain yang dipenuhi sampah. Kurang dari 5 menit, saya sudah menemukan sedotan.
Jakarta, kemungkinan besar sampah itu sampah kita. Indonesia saat ini menyandang gelar sebagai negara kedua terbesar dunia penyumbang sampah plastik ke lautan. Di Indonesia beredar lebih dari 93 juta sedotan plastik setiap harinya. Tapi kalau bicara lebih bermakna jika kau pikir, kau bilang, kaulah. Saya tak akan berhenti berusaha demi semua yang kita cintai.
Ya, masih bersama Insight with Desi Anwar. Saya ditemani dua personal band Navicula, Dadang dan Robi.
Dan kita berbincang mengenai proyek-proyek mereka dan juga kalau tidak salah mereka akan perform pada momen G20 di bulan November di Bali nanti.
Nah, Robi dan Dadang, sampah plastik.
Memang Indonesia ini.
Produsen dari sampah yang paling salah satu yang paling terbanyak di dunia.
Dan lumayan cukup besar oleh sampah plastik.
Dan seperti kita ketahui namanya sampah plastik itu tidak bisa diuraikan dan ini akan menjadi racun, sudah masuk ke mana-mana, ke tanah, ke air, ke laut dan lain sebagainya.
Bisa cerita mengenai tadi klipnya Pulau Plastik, kolaborasi dengan ada beberapa pihak saya lihat.
Terus ada Kopernik, itu saya juga kebetulan bekerja di situ.
Itu lembaga riset di Bali, based in Bali.
Terus ada Watchdog dan Akar Rumput.
Akar rumput itu manajemennya Navicula.
Navicula juga terlibat di situ kampanye.
Terus ada teman-teman dari Ekoton, ada Prigi Arisandi, dan juga ada Tiza Mafira, lawyer muda favorit. Dan ini bisa.
Dan ini bisa akan ditayangkan ya, sudah menang award ya kalau tidak salah.
Saya lupa menang award. Tapi sudah.
Di apa namanya, masuk di beberapa festival film kan, kayak di Warsaw Film Festival kemarin terakhir di 2 bulan lalu di South by Southwest.
Terus ya happening dan sekarang udah di Netflix.
Ya, sudah di Netflix jadi bisa ditonton. Tapi ini Dan
Nah, ini satu topik yang memang sangat sangat penting dan saya senang ya Navicula ini mengangkat isu ini.
Karena ini yang membuat kita negaranya kan Indonesia indah, cantik alamnya, kaya dan lain sebagainya.
Tapi ternyata apalagi ketika ada gambar di pantainya Bali penuh sampah dan lain sebagainya, apa kira-kira yang mencetus pembuatan pulau plastik ini?
Awalnya reaktif sih kita. Kita memang tahu karena isu plastik ini udah di Bali teman-teman udah aktif.
Kita ada koalisi, ada grup WhatsApp grup 10 tahun terakhir.
Dan memang masalah kan sampah.
Nge-push governor juga untuk mengeluarkan regulasi pengurangan plastik sekali pakai sebenarnya, fokusnya ke plastik sekali pakai.
Terus reaktif yang kita sampai buat film itu gara-gara statementnya Jena Jambek.
Indonesia adalah negara produsen penyumbang sampah plastik kedua terbesar di dunia yang ke laut.
Kita ngomong laut ini kan berarti ya seperti yang kita bahas tadi, kita selalu think global, peka pada isu global, tapi apa yang kita bisa lakukan solusi secara lokal gitu.
Wah, ini kan malu sebagai orang Indonesia, ini aib kan. Indonesia adalah negara maritim gitu, tapi kita adalah negara kedua penyumbang sampah plastik ke lautan.
Sebagai orang Indonesia nggak bisa, ini adalah aib gitu. Saya
Kalau sampai kita tidak bereaksi pada isu ini, itu yang aneh kan. Seharusnya kita harus bereaksi dong.
Gimana cara yang kita bisa zaman sekarang mungkin membuat film, akses membuat film lebih mudah ya.
Karena ayo kita bikin film aja gitu. Awalnya bikin film seri, 4 seri untuk kita putar di Bali, di kampung-kampung. Jadi kita udah melakukan kayak ratusan.
jadi semacam edukasi juga kan
Iya, masuk ke banjar-banjar, ke RT RT, ke balai desa, ke sekolah-sekolah. Sebelum pandemi ini sempat hype ini.
Dan akhirnya didukung waktu itu wali kota Bali, wali kota Denpasar sangat intens.
Sama kita. Habis itu berita bagus, Bali sebagai akhirnya sebagai provinsi pertama yang mengeluarkan regulasi pengurangan plastik di Indonesia.
Ya kita mau support itu dong, bawa kampanye ini ke Jakarta agar kota-kota lain juga, provinsi lain ikut gitu.
Ya, timingnya di tengah jalan kita juga mengadakan waktu itu screening di Washington, screening di kita tour band di Eropa Timur, enam negara kita bagi screening.
Dan ini responsnya apa?
Responnya ternyata bagusnya.
Positif pada umumnya ya, karena ini isu global, isu bersama.
Tapi teman-teman dari Visinema, Angga Sasongko bilang, seru, kita buatin film yuk.
Waktu itu Visinema belum ada film dokumenter.
Udah, thank you, alhamdulillah kita akhirnya berkesempatan untuk bikin film ke-12 sejak Indonesia Merdeka.
Film dokumenter ke-12 yang masuk bioskop.
Oh wow, luar biasa. Jadi sekarang album ke-11 dan ada film ke-12 ini luar biasa dan ini sudah masuk di inilah radar internasional.
Ngomong mengenai pengalaman exposure.
Terhadap dunia internasional. Saya sempat lihat ini yang waktu kalian jalan-jalan ke Hollywood itu.
Menang ini ya, menang road rocks.
Coba mungkin Dadang cerita dari sejak 25 tahun di Navicula dengan exposure internasional.
Apa apa saja kira kira yang paling teringat, yang paling berkesan, yang membuat Anda juga lebih terinspirasi dalam kreasi?
Yang saya pikir momen paling menarik.
Dan paling maksudnya yang membekas itu adalah waktu memang di Hollywood itu. Karena satu hal itu dari 500 band.
Dan 53.
Yang ikut kompetisinya. Ya, dan kita pemenangnya.
Wow, luar biasa.
Diberangkatkan ke Hollywood dan satu hal yang menarik waktu itu yang kita sudah kadang-kadangkan adalah produser kita saat itu adalah Alain Johannes.
Dan Johannes ini seperti like apa namanya?
Ya, like dewanya bagi para band ya. Iya, kita.
Sudah produksi apa apa saja waktu itu?
Dan banyak band-bandnya kayak si.
John Merchant juga waktu itu ada.
Terus di
Pokoknya besar lah ya.
Dan studio yang kita pakai, Record Plant, itu semua legendary.
Ada di situ.
Jadi itu momen yang kupikir.
Sudah, I've arrived gitu ya. What
Waktu pertama kali mendengar menang Navicula ini pasti perasaannya kan bangga, saya aja nontonnya juga ikut bangga.
Tapi kira-kira apa yang mereka dapatkan dari Navicula? Apa feedback dari mereka kenapa Navicula itu dipilih?
Waktu itu feedbacknya yang kita dapat yang pertama dari gini ya, drummernya Guns N' Roses.
Kalau begitu idola-idolanya kita waktu masih sekolah, kita dengerin semua rekaman mereka, influence terbesar.
Habis itu mereka dengerin musiknya kita, itu rasanya kayak ini hadiah untuk masa kecil kita gitu.
Jadi it's like a dream come true bener ya waktu itu.
Tapi setelah itu apakah ada perubahan langsung lebih inilah semangat untuk dalam perjalanan Navicula ini ada perubahan atau ada pelajaran dengan Exposure? Pastilah.
Pastilah, jadi kan lebih confidence ya.
Oh, ternyata musiknya kita diterima.
Dan sering perform di luar negeri? Dari berapa negara?
Ya lumayan sih. Ya. Eropa.
Australia berapa kali.
Terus ya nggak ingat.
Pokoknya sudah Navicula bukan hanya domestic band lah, sekarang sudah global ya, go global.
Dan nanti juga kalau kita perform di depan tamu-tamu G20 ini lebih.
Exposure-nya kan lebih tinggi lagi.
Mungkin benefit dengan bawa isu social activism itu jadi banyak festival yang tertarik gitu ya.
Internasional, wah ini menarik nih band nih, konsepnya unik gitu.
Mungkin itu juga mempermudah kita.
Dan ini karakter ke Indonesia, bukan Naviculanya saja, tapi budaya Indonesia itu juga dibawa nggak dalam setiap perform ke luar negeri itu ada?
Benefitnya juga mungkin yang tadi itu menyambung dengan kita tinggal di Bali, satu sisi informasi cepat, network.
Juga gampang ya sebelum zaman internet ya, kalau sekarang udah semuanya dari kamar tidur.
Tapi juga di satu sisi yang kita berterima kasih pada tempat kita tumbuh inilah Bali sangat kuat sekali menjaga culture-nya.
Iya, dan semua orang kan tahu kenal Bali.
Mungkin nggak kenal Indonesia, tapi Bali.
Dan itu sudah menjadi nafas sehari-hari.
Kita pakai kostum adat Bali dengan ntar kita pulang kampung di rumah pakai adat Bali, itu bukan kostum yang kita cuma pakai waktu 17 Agustus ya.
Bukan cuma kita ini masyarakat.
Adat bukan cuma ornamen, tapi kita memang part of the desa. Begitu sudah tinggal di desa, budaya nafas sehari-harian sehingga kontras.
Satu sisi sangat terbuka dengan internasional, satu sisi sangat pride local culture.
Justru ini yang melihat daya tariknya justru bagi negara negara lain juga kan melihat ada keunikannya.
Nah, itu mungkin yang mempengaruhi Navicula juga. Di satu sisi kita sangat open mind, think global, tapi di satu sisi act local.
Tapi yang selera ya jelas for universal kan. Jadi world music lah ada di Navicula.
Satu segmen lagi kita masih ada, jadi jangan ke mana-mana dulu. Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Masih ada dua personel band Navicula, band.
Robi. Dan Navicula akan perform nanti di kancah internasional G20 pada bulan November. Tapi saya lihat selama ini juga setelah COVID lumayan ya sering perform ya.
Penting menurut saya, apalagi untuk menghidupkan kembali pariwisata di Bali.
Jadi momentum G20 ini kita lihat bukan saja kesempatan untuk mempromosikan Indonesia ke seluruh dunia ya, to show who we are, tapi juga untuk menggaet para pengunjung internasional untuk datang kembali ke khususnya ke Bali dan tentu saja ke Indonesia.
Bagaimana pendapat Roby dan Dadang juga?
Setuju, memang itu juga apa namanya benefitnya.
Ini jadi momen untuk waktu kita pakai tag comeback stronger.
Jadinya kita juga sebagai orang Bali, sebagai pemerintah Bali atau apa semua atau pelaku industri pariwisata Bali juga harus melihat waktu kita kembali menjajakan pariwisata.
Konsep di video klip Kembali ke Akar itu kan harus kembali ke basic bahwa aset kita adalah culture and nature.
Jadi waktu Come Back Stronger, harapannya kita adalah begitu pariwisata dibuka, masalah-masalah yang dulu kayak masalah sampah, waste management,
Masalah praktek-praktek yang tidak berkelanjutan itu tidak kita sertakan gitu.
Jadi harapannya kita waktu kita comeback stronger, bener-bener comeback stronger, bener-bener apa yang lestari, apa yang bagus dilestarikan, tapi apa yang masalah diperbaikin gitu.
Bali, apa namanya, apalagi kan Indonesia nation brandingnya adalah biodiversity, itu yang kita jual.
Bali adalah menjual nature and culture. Jangan sampai pertumbuhan ekonomi justru menghancurkan nature and culture.

Gara gara pertumbuhan, pokoknya semuanya harus konsumsi, konsumsi, produksi, tapi sementara itu kita sampahnya semakin banyak.
Dan kita juga secara hubungan kita dengan alam juga semakin berkurang.
Sementara kalau kita kan ingin mengembalikan, mendukung ekonomi, mendukung pemerintah, mendukung masyarakat sejahtera, profit people planet.
Tapi kembali kepada makna daripada ekonomi itu sendiri kan.
Tindakan ekonomi kan tindakan untuk mencapai kemakmuran. Kemakmuran adalah kondisi di mana kebutuhan tercapai.
Kebutuhan primer, ada sandang, pangan, papan.
Yang paling primer dari primer adalah pangan.
Pangan tumbuh dari alam, dari tanah, dari laut.
Jadi tindakan ekonomi tidak boleh menghancurkan alam. Kan.
Ini luar biasa ini.
Pesan-pesan seperti ini memang harus kita bagi dan harus terus menerus ya kita suarakan karena inilah yang terjadi sekarang ini.
Karena ulah manusia juga kita emisi karbon kita semakin meningkat. Padahal ini kan pemikiran jangka pendek ya.
Kalau planet kita tidak sustainable ya kita sendiri yang akan.
Nah, Dadang, untuk yang G20 ini apa yang baru?
Yang disodorkan lagu-lagu apa saja?
Tadi sebut kembali ke akar ini yang lagu yang terakhir ya?
Lagu dari album 11 dari Akibila.
Dua lagu ada Dinasti Matahari.
Dinasti coba mungkin bisa cerita sedikit kembali ke akar.
Kembali ke Akar ini secara konsep kan dari ide liriknya Robi juga.
Tapi beberapa momentum bahwa kita.
Bagaimana memvisualkan bahwa kembali ke akar, back to the basic, dengan segala keinginan manusia dan yang pikir kebutuhannya nggak banyak banget gitu.
Nah, ini akhirnya kita mau coba visualkan dalam sebuah video Kembali ke Akar dan.
Apa yang menarik Lemuria? Saya lihat itu salah satunya main di atas ini ya, tumpukan.
Pak bisa mungkin cerita karena ini saya sendiri.
Sudah pernah ke Bantar Gebang itu.
Itu kan simbol dari. Simbol daripada
Simbol dari peradaban kita yang betul-betul sisi negatifnya gitu. Ini konsumsi kita ini nih. Kemudian.
Kita kan berempat pakai kostum tuh.
Robi di pilot dari udara, terus saya di diver.
Itu sorry, kenapa kostum-kostum itu yang di?
Nah, empat ini kan ada pilot, pemadam kebakaran, terus army dan diver.
Nah, ini sebenarnya ada empat elemen.
Robi udara, terus pemadam kebakaran api, terus saya divernya air, dan satu lagi army.
Nah, itu kita coba munculkan sebagai simbol-simbol di video.
Dan juga kostum peran kita, peran di masyarakat, profesi.
Profesi kita ya silahkan berprofesi, bekerja.
Tapi itu hanya kostum saja.
Tapi kita juga lihat bahwa semua pola konsumsi, semua aktivitas kita akan melahirkan sampah.
So mind your residunya daripada produksi kita ini.
Tapi pasti ada tantangan sendiri main musik di atas tumpukan sampah itu.
Ya, sampai sebelumnya pernah bikin film Pulau Plastik, jadi udah kebal, udah imun.
Jadi sudah terbiasa.
Dan setelah itu saya lihat di video, nanti kita akan mainkan videonya, buka baju.
Betul, kembali ke kostum siapa kita ingat siapa kita local wisdom.
Oke, ini nanti kalau Dinasti Matahari apa?
Dinas Matahari ini kan ke pride kita sebagai Nusantara kan, hidup di negara tropis, di Khatulistiwa, kita dapat limpahan renewable energy nih.
Nanti kalau misalnya perform di depan tamu-tamu dari negara-negara G20 ini ya mungkin banyak yang nggak pernah ke Indonesia.
Pernah ke Bali, kira-kira impression atau pesan apa yang mereka ingin dapatkan dari performance Navicula?
Ya, mereka mereka.
Impresinya kita adalah bahwa mereka bukan, bahwa Indonesia sebagai tuan rumah punya respon yang mendalam, punya pemahaman yang mendalam terhadap topik ini. Jadi.
Tapi kita juga menyampaikan bahwa Indonesia punya bahasa knowledge, kita punya seni, punya estetika, cara menyampaikan knowledge dengan jalur seni. Dengan
Jadi kita ya sebagai orang Indonesia kan kita pengen sebagai host gitu kan.
Ingin melakukan. Coba kalau lirik kembali ke akar sendiri seperti apa?
Sudah keluar, mengkhianati akar, mengkhianati batang cabang ranting yang menjalar.
Kita lupa daratan, air dan udara, di tanah yang dipijak dan langit yang di atasnya. Saatnya kembali ke akar.
Habis itu ya Dinasti Matahari juga kayak ayahku matahari, ibuku bumi, informasi biologis.
Di darah ini, saudara-saudari, siapa kami?
Pewaris sah dinasti matahari.
Wow, luar biasa. Harapannya kita ya.
Harapannya kita ya semua perubahan ini kita percaya bahwa terjadi apabila pemerintah, masyarakat, seniman, akademis, media, dan korporasi duduk bersama.
Dan oke, kita sudah messed up.
Sekarang apa yang kita bisa lakukan?
Kolaboratif lah, seperti Kembali ke Akar juga kolaborasi kan.
Kita nggak mungkin bikin video gini kalau nggak ada teman-teman di Bali yang bantu.
Ada Mbak Sandrina bantu jadi produser.
Terus ada teman-teman di Balrano sama kita Poleng yang menyumbangkan tenaganya untuk ini.
Ada yang bikinin kostum.
Jadi ya era sekarang ini era kolaborasi.
Dari segi soundnya tadi, ritmenya yang kembali ke akar itu ya beatnya itu ada yang baru nggak?
Ada touch yang baru yang beda dari lagu-lagu atau album yang sebelumnya?
Dan kita pingin audiens nonton, buka di Spotify kita atau di Itu bisa.
Ini bisa dipesan di bisa di download dari Spotify.
Nanti ya, kita tanggal 4 ini udah online.
Sudah online. Oh, tanggal 4 Agustus. Oke.
Dan nanti kalaupun perform itu pasti ini kan merupakan rangkaian dari inilah acara-acara G20, tapi walaupun tanpa G20, Navicula pasti perform terus.
Pasti akan perform ya.
Ini selama ini support untuk perform dan kegiatan untuk perform itu selalu ada ya?
Syukurnya Navicula kan tumbuh dari komunitas, jadi kita banyak dibantu sama kita, banyak sekali berhutang budi sama komunitas.
Melakukan promosi sendiri, marketing sendiri, ini kan jadi apa cara caranya?
Ya caranya adalah update ya.
Sekarang sedang gini lakukan.
Sponsorship atau kerjasama dengan pemerintah?
Kita kan Navicula bisa dibilang social entrepreneurship.
Social entrepreneurship. Oke, jadi bukan hanya rock band saja, bukan hanya psychedelic grunge atau distinctive dan eclectic.
Ya, bagaimana juga musik kan bukan cuma hobi kan, dia adalah industri. Ya, kita juga punya GBHN, garis-garis besar haluan Navicula.
Jadinya kalau di Bali itu kan ada.
Ada Tri Hita Kirana.
Iya, ada triguna filosofi kan kayak.
Apa namanya, Kama Guna Arte. Ini filosofi Bali sih itu. Cuma ini mungkin relevan juga dengan dunia entrepreneurship sekarang.
Kame itu adalah idealisme. Jadi kita melakukan karena kita suka. Jadi kita tidak mengkhianati apa yang kita pikir baik, baik, jahat atau tepat tidak tepat gitu.
Harus beretika juga gitu. Ini yang kita suka, itu kama, nafsu lah, idealisme. Habis itu guna, itu adalah kreativitas. Punya cita rasa karsa, kreativitas.
Dan arte adalah logika bisnis bahwa ini bisa sustainable.
Kalau ada.
Ya, supaya kita tinggal tour, istrinya kita di rumah nggak marah.
Ya, ini universal ternyata kan, bahwa kalau dari dulu kan selalu kalau idealisme bisa nggak kawin dengan bisnis gitu, pilih mana?
Harus bisa dong, ternyata ada pengikatnya di tengah namanya kreativitas kan. Makanya kalau lack of creativity itu dua-duanya pasti nggak nyambung gitu loh.
Sama seperti pertumbuhan ekonomi bisa nggak nyambung sama pelestarian lingkungan? Oh, bisa dong.
Kalau ada creativity tadi itu. Jadi kreativitas ini ternyata adalah satu yang harus dianggap penting terus di semua hal. Bukan cuma orang kreatif itu bukan cuma orang-orang seniman, tapi juga di pemerintah harus kreatif, di media juga harus kreatif.
Iya, dan yang penting lagi, apalagi karena ini lagu enak didengar.
Betul, tadi itu enak tapi juga bernutrisi.
Enak tapi bernutrisi. Dan selama ini jumlah fansnya, penggemarnya pasti bukan hanya lokal tapi global juga ya.
Semakin lama semakin bertambah awareness terhadap Navicula dan.
Mungkin kita nggak pernah kayak peak banget gitu.
Habis itu Kan biasanya kan ada band kan ada masa-masanya, tapi saya lihat ini kan Karena Navicula ya agak.
Slow sih. Maksudnya enggak terlalu banyak juga. Kita lihat juga, wah, ini followernya kita nggak begitu banyak. Tapi kita memang dari dulu konsepnya adalah quality over quantity sih. Lebih.
Baik banyak Dan itu bisa konsisten.
Iya benar, sama seperti.
Tourism juga kita lebih setuju tourism itu lebih banyak quality daripada quantity.
Kalau makan juga kan jangan terlalu kenyang, tapi jangan terlalu kurang. Yang penting kan Pas. Pas. Kata
Nabil gitu kan, makan sebelum lapar, berhenti sebelum kenyang.
Jadi sudah lebih dari 25 tahun ya sekarang usia bandnya, bisa 25 tahun lagi kita harapkan.
Seperti Chairil Anwar itu, aku mau hidup 1000 tahun lagi.
Dan kita harapkan 25 tahun lagi juga ini kan sesuai dengan target ini.
Indonesia sudah bebas emisi dan kalau saya dengar Bali itu akan dijadikan semacam prototipe untuk pulau yang nanti betul-betul nol emisinya.
Saya rasa Navicula ini bisa menjadi salah satu pionir untuk menuju nol emisi.
Hopefully ya berkolaborasi lah. Kalau kita sendiri juga Navicula is not the savior juga kita, tapi kita
Paling tidak kan bisa menggaet, memberikan energi dan juga bergabung dan.
Yang istilahnya itu berat, depressing itu menarik kan kalau ada musiknya.
Ini dia paling cair.
Oke, terima kasih banyak. Sukses.
Dan kira-kira apa pesan terakhir Get My albumnya kapan?
Ada berapa lagu di situ?
Thank you so much yang sudah dapetin album dan beli.
Iya, dan kita harapkan juga more albums are on the way.
Thank you so much, Mbak Desi.
Dadang dan Robi, dan salam ya buat teman-teman lain.
Tapi kita harus lihat ini yang kembali ke akar ini salah satu single yang nanti akan dipresentasikan ya kalau kita di G20.
Lagunya oke banget ini.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnn.
Cnnindonesia com dan di YouTube CNN Indonesia.
Dan ini lagu persembahan dari Navicula.
Kembali ke akar.
Tak punya itu.
jangan lupa subscribe channel fakta